Calon Presiden Anies Baswedan menyebut keputusan Hakim Konstitusi terkait sengketa Pilpres 2024.
Akan menentukan masa depan bangsa.
Menurutnya, putusan ini akan menunjukkan apakah proses dan hasil pemilu.
Mencerminkan kehendak rakyat atau kehendak penguasa.
Anies yakin hakim konstitusi di Mahkamah Konstitusi akan mengambil keputusan yang berani.
Untuk menyelamatkan praktik konstitusi dan demokrasi di Indonesia.
MK segera memutus perkara sengketa Pilpres.
Dipengaruhi dan dikendalikan oleh kekuatan pemerintah.
Atau kita akan meneruskan yang selama ini sudah ada.
Di mana proses pemilu, proses pilpres sepenuhnya adalah cerminan kehendak rakyat.